Ke informasi lainnya, Saudara, harga tiket nonton kualifikasi Piala Dunia 2026.
Antara Indonesia dan Irak serta Indonesia versus Filipina dikeluhkan karena terlalu mahal.
Tetapi ternyata meskipun lebih tinggi dibanding laga Indonesia lawan Vietnam Maret lalu.
Dua kategori tiket sudah ludes terjual.
Pembelian tiket laga kualifikasi Piala Dunia di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta telah dibuka.
Timnas Indonesia akan melawan Irak pada Kamis 6 Juni 2024 dan menghadapi Filipina 5 hari setelahnya.
Harga tiket pertandingan Timnas Indonesia versus Irak pada kualifikasi Piala Dunia 2026.
Berada di rentang Rp250.000 hingga Rp1.250.000.
Sementara tiket terusan pertandingan timnas dibanderol mulai dari Rp450.000 sampai Rp2.250.000.

Dan Premium East Package atau VIP Timur dan VIP Barat masing-masing Rp1.250.000.
Ada pula tiket terusan Indonesia versus Irak Filipina.
Tribun atas Rp450.000, Tribun Utara dan Selatan Rp1 juta, Tribun Timur dan Tribun Barat Rp1.500.000.
Serta VIP Timur dan VIP Barat Rp2.250.000.
Sementara anggota Exco PSSI Arya Sinulingga menyebut
Kenaikan harga tiket timnas di kualifikasi Piala Dunia 2026 melawan Irak dan Filipina.
Merupakan salah satu sumber pendanaan untuk kebutuhan timnas.
Semakin kuat timnas dan semakin jauh timnas melangkah di sebuah turnamen.
Maka biaya yang dibutuhkan.
Timnas yang kuat itu membutuhkan pendanaan yang kuat.
Itu udah konsekuensi logis itu.
Seperti kemarin kita di AFC U23 itu kita targetnya 8 besar.
Itu pun sudah banyak mengatakan nggak mungkin berat.
Kemudian kita masuk sampai semifinal.
Di 34, karena kita ngejar Olimpiade.
Kita pergi lagi ke Paris gitu ya, Perancis gitu.
Itu saja sudah membutuhkan dana yang sangat besar.
Yang di mana sebelumnya pun ada TC juga.
Ada TC gitu ya, itu pun udah besar juga.
Sementara itu, Asosiasi Supporter Anggota La Grande Indonesia Ilham Sukrai terkejut.
Harga tiket Timnas Indonesia kontra Irak dan Filipina naik dua kali lipat.
Ilham mempertanyakan apa alasan dibalik kenaikan harga itu.
Apakah karena biaya sewa Stadion Gelora Bung Karno yang naik?
Biaya keamanan, atau ada faktor lain?
Jujur ya, karena kami juga tidak dilibatkan langsung ya untuk menentukan harga.
Alangkah ya bijaknya ya, kalaupun menentukan harga juga ya.
Lebih gitu ya, karena ya jujur aja.
Kita juga minta masukan dari teman-teman basis-basis di bawah naungan Lagra Indonesia juga.
Merasa keberatan tentang harga tiket yang begitu mahal.